Yang juga terdengar di sini.
Nah, kalau bicara soal musik,
Yang satu ini adalah tokoh.
Salah satu yang musisi yang juga apa ya?
Sangat dikenal, sangat juga.
Erat kaitannya, kalau boleh saya mau nyanyi.
Ini sebenarnya ya. Jangan dong, Boleh nggak nyanyi ya?
Mungkin beliau saja yang ya. Boleh nyanyi nggak nih? Beliau saja yang nyanyi.
saya gak boleh nyanyi salah satu lagunya beliau
Ke angan-angan gitu ya.
Oh, udah siap lagunya, tapi katanya Siap.
Nggak boleh saya nyanyi. Nggak boleh. Jadi mungkin diawali dulu.
Kado spesialnya lagu dulu.
Buat Mbak Erina dan juga Mas Kaesang.
Oke, Silakan Mas Katon Bagas. Mas Katon.
Membuat mereka itu saling mengerti.
Saya nyanyi di mana kameranya? Boleh kameranya. Oke.
Yang sebelah sini, ya.
Silakan. Kado spesial dulu buat.
Kedua mempelai. Silakan Mas Katon.
Jika kau bertanya sejauh
Apa adanya dua.
Suaranya mana loh yang ada di sini?
Ini semuanya.
Banyak.
Mendapatkan konser gratis.
Terima kasih, Mas.
Harusnya kita bayar mahal.
tapi terima kasih
Isinya pesan tentang mencintai itu.
Tadi saya dengar tuh ya.
Bagaimana kemudian harus saling menghargai.
Itu berarti salah satu yang mau.
Coba disampaikan juga berarti ya.
Wejangan untuk Mas Kaesang dan juga Mbak Erina ya, Mas Katon.
Saya pikir memang itu akan berlaku.
Buat semua orang.
Buat semua pasangan.
Ketika kita menikah itu.
Kita baru memulai hidup baru kan.
Sebenarnya kita mulai penyesuaian.
Dan saya mau kasih tahu bahwa.
kata jatuh cintaan
Jatuh cinta itu kenapa jatuh cinta?
Bukan naik ke cinta.
Atau terbang di atas cinta.
Jadi semua menghilangkan egonya untuk menjadi.
Pribadi yang baru.
Itu para wanita di sini sudah seperti
Seakan-akan digombalin langsung sama Mas Katon ya.
Berarti jatuh cinta kemudian harus
Membangun cinta.
Udah, Justin boleh nanya aja ya, soalnya saya masih deg-degan gitu.
Saya diajak ngobrol sama Mas Sandi.
jatuh cinta yang lainnya deh
Mas Kato mungkin mau nyanyi lagi satu lagu lagi.
Mungkin untuk menghibur pemirsa semuanya.
Nah, makanya saya minta doa juga.
Karena saya tadi begitu melihat Kaesang sama Erina.
Saya teringat saya kapan ya jatuh cintanya. Oh.
Dan akhirnya mungkin lagu yang paling tepat.
Yang saya akan bagikan adalah.
Tentang negeri di awan.
Dan kini tengah kau bawa.
Aku menuju ke sana.
Ternyata hatimu penuh dengan bahasa kasih.
Yang terungkapkan dengan pasti.
Dalam suka dan sedih.
Terima kasih.
Katon. Sehat.
Terima kasih. Apa ya?
Masih kekaguman kita.
Tadi doa-doa yang dilantunkan melalui lagu yang luar biasa.
Untuk kedua mempelai hari ini.
Terima kasih banyak, Mas. Thank you, Sehat.
Sampai ketemu lagi.
Terima kasih, Mas Gatot. Sampai nanti berjumpa di kesempatan lainnya. Yes.
Itu seperti lagi.